Mak, Om, ojak jalan dulu.
Tinggal dikit lagi dikerjain sama Mbak Yanti.
Assalamualaikum.
tidak saya tidak mau
tidak saya tidak mau
tidak saya tidak mau
Tis, hayu atuh.
Tunggu sebentar atuh, Pak.
Kan kata Antis juga.
Bapak mah cuma jadi penonton.
Entis kan udah tadi, Pak.
Ini buat Bapak.
Bapak jadi semangat.
Sebentar atuh, Pak.
Entis nyimpen ini dulu.
Lu mau pakai motor?
Tis, gimana tuh?
Kadang-kadang kita itu.
Perlu mendukung anak.
Dan menantu kita dalam kegiatannya.
Anak dan menantu Mai.
Gimana kalau kita ikut Ojak dan Tati?
Mai masih banyak yang harus dikerjain, Bang.
Kalau Mai masih banyak pekerjaan.
Menurut buku yang saya baca.
Lapangan futsal itu mempunyai ukuran standar.

Mau buka celana?
Nah, itu diukur dari ujung sana.
Sampai ujung sana.
Total keseluruhannya 416 meter.
Mas Pur tahu memang.
Bob, ya.
Kata Bang Ojak.
Nggak punya sepatu ya?
Makanya modal dong.
Ini Kang, pakai aja Kang, punya saya.
Pemanasan yang benar.
Ntar keseleo lu.
Main yang semangat.
Iya. Halo, Mi. Eh, nih.
Kalau lu dukung siapa? Oh, lo sudah pasti atuh be. Seorang bapak itu pasti mendukung anaknya.
Si Tisna. Iya. Kalau gua ngedukung cucu gua si Bobby. Kalau lorot? Allah. Ah, ditanya ngambek nonton bola ngambek.
Nanti komposisinya 2-2-1 aja. Ya? Iya, Pak. Kita bertahan aja dulu. Lihat permainan lawan. Iya, Pak.
Pak Sopian, Sepatunya kegedean. Ya. Ya, lalu ganjel aja dulu pakai kertas. Kalau kagak ada, ikat yang kenceng.